Induk sepak bola Indonesia PSSI baru saja merayakan ulang tahunnya yang ke-8.
Walaupun masih dalam kondisi memprihatinkan karena konfliknya dengan pemerintah yang berujung pembekuan dari FIFA.
Namun PSSI pernah menjadi alat pemersatu bangsa yang ideal di masa perjuangan.
Kehadirannya juga dianggap sebagai realisasi dari Sumpah Pemuda.
Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia didirikan atas prakarsa Insinyur Suratin Sosro Sugondo.
Pada tanggal 19 April 1930 dengan nama awal Persatuan Sepak Raga Indonesia.
Suratin melihat sepak bola sebagai wadah terbaik untuk menyemai nasionalisme di kalangan pemuda sebagai sarana untuk menentang Belanda.
Apalagi saat itu sudah ada asosiasi sepak bola versi penjajah Belanda, yaitu Persatuan Sepak Bola Hindia Belanda atau NIVB.
Pada tanggal 19 April 1930, beberapa pemuda.
Dari beberapa daerah di Indonesia berkumpul di Yogyakarta.
Dari pertemuan tersebut diambillah keputusan untuk mendirikan PSSI, singkatan dari Persatuan Sepak Raga Seluruh Indonesia.

tujuan mengawal drama yogyakarta hingga jumpa parasita back terhal